Budaya lengser atau mapak pengantin biasanya dilakukan masyarakat Sunda Jawa Barat dalam upacara pernikahan.
Namun kelompok Paguyuban Sunda di Surabaya menggelar seni budaya tersebut saat menggelar temu kangen atau reuni para perantauan keturunan Sunda di Jawa Timur.
Selain menghormati para leluhur, budaya ini untuk menjaga kerukunan antar suku di tanah Jawa.
Keriuhan ratusan warga mengawali sawer dalam budaya lengser penyambutan tamu agung Temu Kangen Paguyuban Pasundan di Kelurahan Tanah Merah, Surabaya.
Baik anak-anak hingga dewasa berjibaku berebut uang pecahan atau sawer yang disebar oleh Aki, tokoh warga yang dituakan.
Meski nyaris ada yang terinjak-injak, para warga antusias berebut koin atau uang pecahan sebagai syarat mendapat berkah dan keselamatan bagi keluarganya.
Setiap peserta ada yang mendapat uang puluhan ribu hingga ratusan ribu rupiah.
Ritual seni lengser biasanya diawali dengan aksi tarian jenaka oleh utusan Aki untuk menjemput ambu atau sang tamu agung.
Dengan diiringi gending Sunda khas dengan sulingnya, tarian yang disajikan mengundang kelak tawa karena penari berlagak meledek para penontonnya.
Acara lengser sengaja digelar untuk melestarikan budaya.
Pasundan di tanah Jawa Timur.
Meski mereka berada di perantauan.
Lebih dari itu, budaya ini untuk mempererat tali silaturahmi antar kelompok masyarakat.
Ini bentuk dari budaya, memperlihatkan budaya adat Sunda.
Ya seperti ini.
Ada sawerannya, nanti ada KW-nya juga kan.
Selain menggelar budaya lengser, para peserta juga mendoakan keselamatan dan kerukunan antar suku di Jawa Timur.
Menjelang tahun politik 2019.